Sebelum menghadiri undangan Rapimnas Golkar, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka bertemu dengan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Melalui akun Instagram pribadinya @zul.hasan, Zulkifli Hasan mengunggah momen pertemuannya dengan Gibran Sabtu 21 Oktober atau hari ini.
PAN adalah salah satu partai di Koalisi Indonesia Maju yang mengusung Prabowo Subianto sebagai baca pres.
Dan dalam unggahan itu, Ketua Umum PAN Zulhas bersalaman dengan Gibran yang datang bertamu di kediamannya.
Zulhas juga menulis keterangan agar Indonesia maju terus, silaturahmi tidak boleh terputus.
Bismillah Mas Wali.